Lah aku pas ke pertandingannya nggak barengan sama mereka, jadi anak-anak sama anak-anak yang lain satu kampung, biar dia ekonomi semua. Tapi mbaknya sempat lihat waktu itu ya?
Katanya sih waktu digotong itu badannya udah biru semua.
Anak-anak sendiri yang gotong.
Terus ke RSA sampai 23 hari kan.